Isak tangis korban dan kerabat pecah.
Menyambut kedatangan jenazah Ustadz Arman alias Alex.
Di rumah duka di Kelurahan Kunciran,
Kecamatan Cipondoh, Tangerang, Banten, Minggu siang.
Setelah disemayamkan, jenazah langsung dikebumikan.
Di makam keluarga yang berada di belakang rumah duka.
Saat pemakaman berlangsung,
Istri korban yang dirundung kesedihan mendalam.
Sempat menolak meninggalkan makam suaminya.
Hingga akhirnya dibujuk pihak keluarga.
Pihak keluarga menuturkan selama ini almarhum.
Yang juga Ketua Majelis Taklim Masjid Jami Nuril Yakin.
Dikenal sebagai sosok yang baik dan tidak memiliki musuh.
Pihak keluarga meminta polisi segera menangkap pelaku.
Dan memberi hukuman setimpal atas perbuatannya.
Kalau masalah sih tidak ada ya.
Almarhum ini orang baik gitu ya.
Bahkan dia di sini ya seorang panutan kita, ustadz.
Ya, saya harap sih segera ketangkap gitu.
Almarhum Ustadz Arman meninggalkan satu istri dan tiga anak.
Sebelumnya, Ustadz Arman alias Alex ditembak orang tak dikenal di depan rumahnya.
Di Kelurahan Kunciran, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang pada Sabtu malam.
Korban akhirnya tewas di perjalanan menuju rumah sakit.
Menurut Ketua RW setempat,
Aksi penembakan itu terjadi ketika korban akan masuk ke rumahnya.
Sesaat setelah menjalankan sholat maghrib di masjid setempat.
Warga menduga pelaku penembakan berjumlah dua orang.
Dan sudah menunggu di halaman rumah korban.
Setelah melakukan penembakan, kedua pelaku langsung melarikan diri.
Pas dia masuk, nah ada suara kayak petasan.
Dar gitu kan.
Terus ya korban itu teriak.
Udah tembak, mau kena ketembak, tembak.
Anak tersebut lari lagi.
Nah, si pelaku itu lari.
Kemarin di sini udah ada motor.
Ini depan sini jalan utamanya ada motor.
Dalam olah TKP Sabtu malam,
Polisi juga menemukan bercak darah dan lubang di pintu rumah korban.
Yang diduga akibat tertembus peluru.
Adapun jasad Ustadz Arman telah diautopsi di Rumah Sakit Umum Kabupaten Tangerang.
Polisi belum memberi keterangan resmi tentang kasus penembakan ini.
Penyelidikan pun telah diambil alih Polda Metro Jaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.